Kabarin sekarang juga ya. Ya udah, thanks ya, Rai. Boy sekarang ada di Rumah Sakit Harapan. Hah? Serius lu? Barusan Reva ngabarin gue, dia ngeliat.
Boy. Reva? Anak baru yang kemarin dikerjain sama Boy. Terus kondisinya Boy sekarang gimana? Masih pingsan. Harus kabarin bokapnya nih. Gue punya nomornya sih. Lu denger. Urusan kita belum selesai. Ngerti lu? Gue kasih tahu sama lu, Mon.
Gue gak akan percaya gitu aja sebelum gue denger sendiri dari omongannya Boy.
Sampai ketemu lagi nanti.
Kalau lo masih belum kuat naik motor, mendingan lo telepon temen lo.
Biar mereka jemput lo.
Gak usah sok peduli sama gue.
Gue tau apa yang harus gue lakuin.
Tadi gue nolongin lo karena rasa kemanusiaan doang.
Tapi ternyata lo gak tau terima kasih.
Gue gak nyangka dia peduli sama gue.
Tapi sayang, gue gak bisa bersikap baik ke cewek.
Karena gue gak mau deket lagi sama cewek.
Apalagi berurusan soal cinta.
Saya yakin kita akan mendapatkan profit yang besar.
Pak Herman hanya perlu.
Setujui berkas kerjasama ini.
Kalau Pak Herman sudah tanda tangan.
Saya akan meminta tim saya.
Untuk langsung bekerja.
Boleh dijelaskan pada saya, Pak?
Besar sharing profitnya yang saya dapatkan.
Saya ada datanya sebentar ya, Pak.
Kita harus buru-buru nih.
Lihat kondisinya Boy.
Gue tuh mau ngingetin.
Lu udah nelfon bokapnya Boy belum?
Buat ngabarin keluarganya.
Makanya orang ngomong didengerin dulu.
Lupa gue, bentar gue telepon.
Gak biasanya Ian telpon saya.
Apa ada masalah dengan Boy?
Pak, saya permisi sebentar.
tunggu tunggu tunggu
Boy kecelakaan, Om.
Ada di rumah sakit Harapan.
Saya Gary sama teman-teman yang lain sih.
Baru banget sampai rumah sakit nih, Om.
Kita belum lihat kondisinya Boy gimana.
Kalau kamu sudah tahu keadaannya Boy.
Kabarin saya secepatnya.
Selesai meeting ini.
Saya akan segera ke sana.